Belum adanya standar latihan atlet salah satunya terlihat dari teknik berlomba.
Sehingga misalnya terjadi kelelahan di tengah kegiatan berlari.
Pada cabang lain terlihat atlet melakukan kesalahan saat berlomba.
Sejumlah peserta kejuaraan mengaku terpilih dengan standar yang berbeda.
Ada yang sebelumnya diadu lari cepat, ada pula yang dipilih secara acak.
Metode latihan menjelang kejuaraan ini pun beragam.
Ada yang berlatih sejak 3 bulan sebelum kejuaraan.
Namun, ada juga siswa yang diminta oleh gurunya berlatih di rumah secara mandiri.

Pengurus Besar Persatuan Atletik Seluruh Indonesia Provinsi Jawa Timur mengakui.
Metode latihan yang diterapkan di setiap sekolah di seluruh Jawa Timur belum memenuhi standar.
Belum ada pelatihan yang baku untuk siswa yang diikutkan dalam kejuaraan ini.
Oh ya, nanti kita insya Allah ya kita akan membuat seperti kucing klinik ya untuk guru-gurunya ya.
Jadi pengajarnya kita akan mengadakan kucing klinik.
Sehingga nanti semuanya.
Bisa standarnya hampir sama.
Kejuaraan yang dilaksanakan pada 4-6 November 2022 di lapangan Tor Surabaya tersebut.
Diikuti 4 ribuan siswa.
Para pemenang akan mewakili Jawa Timur untuk bertanding dengan utusan dari provinsi lain di Jakarta.
Sebelum pergi ke Jakarta, para pemenang akan mendapat kursus singkat tentang atletik.
Andreas Wicaksono, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.